Ya, terkait hal ini juga keluarga Yosua meminta para terdakwa berkata jujur.
Sesuai apa yang sudah disampaikan dalam BAP atau berkas acara pemeriksaan.
Agar peran masing-masing terdakwa maupun guna mengungkapkan kebenaran.
Samuel Hutabarat, ayah dari Yosua, meskipun tidak hadir langsung di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Terus memantau pelaksanaan persidangan dengan agenda dakwaan terhadap para terdakwa.
Pihak keluarga berharap dakwaan jaksa penuntut umum sudah sesuai dengan apa yang sudah disampaikan para terdakwa di BAP.
Terdakwa Richard Eliezer ini juga diminta menyampaikan sejujur-jujurnya.
Agar jangan lagi takut ataupun ragu, agar terungkap peran masing-masing terdakwa.
Hingga apa yang sebenarnya terjadi di saat kejadian.
Harapkan dari mereka kayak si RR seperti si RE mengungkapkan kejujuran-kejujuran apa yang terjadi sebenarnya.
Dan apa peran masing-masing yang sebenarnya di TKP.